Bu Megawati karena Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan hari ini.
Merayakan ulang tahun ke-44 di Jakarta Convention Center.
Dan Presiden Joko Widodo juga dijadwalkan nanti akan hadir di perayaan ini.
Kita langsung saja bergabung untuk mengikuti kegiatan tersebut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam damai sejahtera untuk kita semua.
Yang saya hormati Presiden Republik Indonesia, Insinyur Joko Widodo.
Wakil Presiden Bapak Jusuf Kalla.
Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Sekaligus juga sebagai Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Bapak Zulkifli Lubis.
Tadi saya dibisiki oleh Sekjen Golongan Karya.
Maupun Ketua Umum Partai Golkar.
Tidak dapat hadir diwakili oleh Bapak Idrus Marham.
Saya tidak bisa lihat dari sini.
Jadi saya mesti lihat betul.
Karena jangan sampai.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Bapak Muhaimin Iskandar.
Ketua Umum Partai Nasdem.
Bapak Surya Paloh.
Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Bapak Muhammad Roma.
Hurmuzi.
bapak muhammad riazul muzy
Ini mesti kasih selamat.
Baru saja jadi ketua umum.
Ketua Umum Partai Hanura.
Menggantikan Bapak Wiranto.
Bapak Usman.
Sapta.
bapak usman sapta

juga ini baru jadi ketua umum
Juga ini baru jadi ketua umum.
Ketua Umum Partai Keadilan.
Dan Persatuan Indonesia.

dan persatuan indonesia bapak a m hendro priyono
Para Menteri Koordinator.
Kantor.
Dan para Menteri Kabinet Kerja.
Yang hadir di acara ini.
Apa Bapak Haeda.
Ada.
Ya.
tidak ada ya
tidak ada ya
Dan.
tidak ada ya
Ya.
Ketua Umum Tanfiziyah.
Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
pengurus besar nahdlatul ulama
Para senior partai.
Katanya beliau akan hadir.
katanya beliau akan hadir
Yaitu Bapak AP.

dan bapak a p batubara
dan bapak a p batubara
Seluruh kader.
Kader partai.
Dan hadirin hadirat.
Tidak bisa saya sebut satu persatu.

puji syukur kita panjatkan ke hadirat allah
Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah.
Sehingga PDI Perjuangan.
Mampu melewati berbagai ujian sejarah.
Selama 40.
4 tahun.
sebagai sebuah partai politik
Sebagai sebuah partai politik.
Telah kami lalui.
Kami.
Saya sebagai ketua umum pada hari ini.
Ingin mengucapkan beribu terima.
kepada mereka yang memilih
Kepada mereka yang memilih.
Berada dalam gerbong perjuangan bersama.

Kepada mereka yang tetap setia.
Meski kadang partai ini.
Terpaan gelombang yang begitu dahsyat.
Mereka selalu ada, tidak hanya ketika partai ini sedang berkibar.
Namun justru memperlihatkan kesetiaannya ketika partai ini berada dalam posisi yang sulit.
Izinkan saya memberikan penghormatan dan penghargaan sebesar-besarnya.
Kepada antara lain Bapak Yakob Nuawea, Bapak Alexander Lite, dan Bapak Mangara Siahaan.
Dan masih banyak mereka yang lain yang tidak bisa saya sebut satu persatu.
Mereka telah mendahului kita menghadap Sang Khalik sebagai pejuang partai.
Mereka tidak hanya ada dalam sejarah hidup saya.
Namun juga adalah tokoh.
Tokoh yang berjuang mempertahankan partai ini sebagai partai ideologis.
Kesetiaan yang mereka tunjukkan sepanjang hidup kepartaian.
Bagi saya adalah bentuk kesetiaan ideologis yang sudah seharusnya dihayati.
Dan dijalankan oleh seluruh setiap kader partai.
Hadirin yang saya muliakan.
Dari awal saya membangun partai ini.
Saya telah menyatakan dan memperjuangkan bahwa PDI Perjuangan adalah partai ideologis.
Dengan ideologi Pancasila, 1 Juni 19.
Pada tanggal 1 Juni 19 tahun 2015 yang lalu.
Presiden Jokowi telah menetapkan 1 Juni
Sebagai hari lahirnya Pancasila.
Terima kasih Bapak Presiden.
Artinya, secara resmi.
Negara telah mengakui bahwa Pancasila 1 Juni.
Sebagai ideologi bangsa Indonesia.
Para kader partai yang saya cintai.
Peristiwa di penghujung tahun 2000.
Telah menggugah sebuah pertanyaan filosofis dalam diri saya.
Cukupkah bagi bangsa ini?
Sekedar memperingati 1 Juni sebagai hari lahirnya Pancasila.
Pengakuan 1 Juni sebagai hari lahirnya Pancasila.
Membuat suatu konsekuensi logis.
Ideologis yang harus dipikir oleh kita semua.
Dengan pengakuan tersebut.
Maka segala keputusan dan kebijakan politik yang kita produksi pun.
Sudah seharusnya bersumber pada jiwa dan semangat nilai-nilai Pancasila.
Apa yang terjadi di penghujung tahun 2015?
Harus dimaknai sebagai cambuk yang mengingatkan kita.
Terhadap pentingnya Pancasila.
Sebagai pendeteksi sekaligus tameng proteksi.
Terhadap tendensi hidupnya.
Yang mengancam persatuan dan kesatuan bangsa.
Ideologi tertutup tersebut bersifat dogmatis.
Ia tidak berasal dari cita-citanya.
Cita-cita yang sudah hidup dari masyarakat.
Ideologi tertutup tersebut.
Hanya muncul dari suatu kelompok tertentu.
Diterima oleh seluruh masyarakat.
Mereka memaksakan kehendaknya sendiri.
Tidak ada lagi dialog.
Apa yang mereka lakukan?
Hanyalah kepatuhan yang lahir dari watak kekuasaan totaliter.
Dan dijalankan dengan cara-cara totaliter pula.
Teror dan propaganda.
Adalah jalan kunci tercapainya kekuasaan.
Syarat mutlak hidupnya ideologi tertutup adalah.
Hingga dilarangnya pemikiran kritis.
Mereka menghendaki keseragaman dalam berpikir dan bertindak.
Dengan memaksakan kehendaknya.
Pemahaman terhadap agama dan keyakinan.
Sebagai bentuk kesosialan pun.
Dihancurkan, bahkan kalau bisa dimusnahkan.
Demokrasi dan keberagaman dalam ideologi tertutup.
Karena kepatuhan total masyarakat.
Tidak hanya itu.
Mereka benar-benar anti kebenakaan kita.
Itulah yang muncul.
Dengan berbagai persoalan SARA akhir-akhir ini.
Yang menganut ideologi tertutup pun.
Memosisikan diri mereka.
Para peramal masa depan.
Mereka dengan fasih.
Yang akan pasti terjadi di masa yang akan datang.
Termasuk dalam kehidupan.
Setelah dunia fana.
Tentu belum pernah melihatnya.
Saudara-saudara sekalian yang saya cintai.
Tentu ideologi tertutup.
Jelas bertentangan dengan Pancasila.
Bukan suatu ideologi yang dipaksakan.
Oleh Bung Karno.
Atau pendiri bangsa lainnya.
Lahir dari nilai-nilai norma.
Dan cita-cita bangsa Indonesia.
Sejak masa lalu.
Bahkan jauh sebelum kemerdekaan kita.
Bung Karno sendiri menegaskan.
Dirinya bukan sebagai penemu Pancasila.
Tetapi sebagai penggali Pancasila.
Dari harta kekayaan rohani.
Dan budaya bangsa.
Dan buminya Indonesia.
Pancasila dengan sendirinya.
Adalah warisan budaya bangsa Indonesia.
Apakah ketika Indonesia
Telah berumur 71 tahun.
Kita telah melupakan sejarah bangsa kita.
Tematika bangsa, maka instrumen implementasinya pun.
Harus dijabarkan dengan lebih nyata.
Tanpa bertentangan dengan filsafat pokok.
Dan kepribadian bangsa.
Ini penting bagi Pak Zul.
Sebagai ketua MPR.
Saya pernah menawarkan kembali.
Dulu kita punya untuk pembangunan bangsa itu adalah.
Dengan nama pola pembangunan.
Sebagai implementasi Pancasila.
Untuk mencapai Trisakti.
Nah, tapi saya khawatir itu Pak Zul.
Terlalu lama dibahas.
Tidak ada yang dibahas.
Jadi sampai sekarang.
Saya belum tahu.
Bagaimana ini hasilnya?
Indonesia diakui sebagai negara demokratis.
Namun demokrasi yang kita anut.
Dengan Pancasila sebagai the way of life bangsa.
Telah secara tegas mematrikan nilai-nilai.
Agar kita tidak kehilangan arah dan jati diri bangsa.
Pancasila kita tahu.
Maka dia akan menjadi Trisila.
Pertama adalah sosionasionalisme.
Yang merupakan perasan dari kebangsaan dan internasionalisme.
Kebangsaan dan peri kemanusiaan.
Demokrasi yang dimaksud bukan demokrasi barat.
Tetapi demokrasi yang dimaksud adalah demokrasi politik ekonomi.
Yaitu demokrasi yang melekat dengan kesejahteraan sosial.
Yang kalau diperas lagi.
Menjadi satu dalam sosiodemokrasi.
Yang ketiga adalah ketuhanan.
Menjadi poin ketiga.
Bukan karena derajat kepentingannya paling bawah, salah.
Tetapi justru karena ketuhanan sebagai pondasi kebangsaan.
Demokrasi politik dan ekonomi yang kita anut.
Ketuhanan yang dimaksud adalah.
Ketuhanan dengan cara berkebudayaan dan berkeadaban.
Dengan saling hormat menghormati.
Satu dengan yang lain.
Dengan tetap tidak kehilangan karakter dan identitas kita sebagai bangsa Indonesia.
Bung Karno menegaskan sangat jelas.
Kalau kamu mau jadi Hindu.
Jangan jadi orang India.
Kalau kamu mau menjadi orang Islam.
Jangan jadi orang Arab.
Kalau kamu mau menjadi orang Kristen.
Jangan jadi orang Yahudi.
Tetaplah jadi orang Indonesia.
Dengan adat budaya Nusantara yang kaya raya ini.
Hadirin yang saya hormati.
Keseluruhan dari jiwa dan budaya bangsa Indonesia.
Inilah suatu paham yang dinamis.
Berhimpunnya semangat bersama.
Untuk membanting tulang bersama.
Memeras keringat bersama.
Untuk kebahagiaan bersama.
Kebahagiaan yang dimaksud.
Adalah kebahagiaan kolektif.
Sebagai sebuah bangsa.
Yang memiliki tiga kerangka.
Satu negara Republik Indonesia.
Yang berbentuk negara kesatuan.
Dan negara kebangsaan.
Dengan wilayah kekuasaan.
Dari Sabang hingga Merauke.
Dari Miangas hingga ke Rote.
Yang adil dan makmur.
Material dan spiritual.
Dalam wadah negara kesatuan.
Satu persahabatan yang baik.
Antara Republik Indonesia.
Dan semua negara di dunia.
Atas dasar saling hormat menghormati.
Satu sama lain.
Dan atas dasar pembentuk.
Satu dunia baru.
Ya.
Dalam bentuk apa pun.
Menuju perdamaian dunia.
Untuk mencapai kerangka tujuan di atas.
Diperlukan dua landasan.
Yaitu landasan ideal.
Dan landasan strukturil.
Yaitu pemerintahan yang stabil.
Dan berdiri kokoh.
Menjaga jalannya pemerintahan Presiden Jokowi.
Dan Wapres Jusuf Kalla.
Sebagai suatu pemerintahan.
Yang terpilih secara konstitusional.
Melalui pemilu langsung.
Jadi kalau ada yang mau macam-macam.
Itu Bapak Presiden, Bapak Wapres.
Panggil saja kita.
Kalau ada yang mau macam-macam.
Anak buah saya sudah ada loh Bapak.
Dan anak buah saya.
Itu ada loh yang udah digaplok sama orang.
Nanti mungkin kalau sudah sembuh orangnya.
Akan saya beri hadiah kehormatan.
Tapi kalau untuk bangsa dan negara.
Merupakan syarat mutlak.
Atas tanggung jawab sejarah.
Yang harus kita tuntaskan.
Yang telah saya sampaikan di awal.
Yang mengakui Pancasila 1 Juni.
Sebagai ideologi bangsa.
Kader-kader partai yang saya cintai.
Hadirin yang saya hormati.
Saya menjabarkan hal-hal di atas.
Dalam forum yang berbahagia ini.
Untuk menegaskan kembali.
Bahwa PDI Perjuangan.
Tetap memilih jalan ideologi.
Tidak hanya sebagai rumah bagi kaum nasionalis.
Tetapi juga sebagai rumah kebangsaan.
Bagi Indonesia Raya.
Kepada kader partai di seluruh Indonesia.
Agar tidak lagi ada keraguan.
Apalagi rasa takut.
Untuk membuka diri.
Dan menjadikan kantor-kantor partai.
Sebagai rumah bagi rakyat.
Untuk menyampaikan aspirasinya.
Jadilah banteng sejati.
jadilah banteng sejati
Di dalam membela keberagaman dan kebinekaan.
Berdirilah di garda terdepan.
Menjadi tameng yang kokoh.
Untuk mempertahankan negara kesatuan.
Saya yakin TNI dan Polri.
Akan bersama kita dalam menjalankan tugas ini.
Dan tidak akan memberi ruang sedikit pun.
Pada pihak-pihak yang anti Pancasila.
Dan anti demokrasi Pancasila.
Apresiasi saya kepada TNI Polri.
Yang telah dengan berani.
Bersikap tegas dalam menyikapi pihak-pihak tersebut.
Bagi kader partai.
Yang berada di legislatif dan eksekutif.
Kalian tidak hanya dibutuhkan negeri ini.
Untuk mempertahankan kesatuan dan kebangsaan.
Terutama bagi kader.
Yang telah mendapat kepercayaan rakyat di eksekutif.
Adalah manusia biasa.
Tentu sebagai manusia biasa.
Kita tidak luput dari kesalahan.
Tetapi sebagai pemimpin.
Harus disadari pula.
Bahwa jabatan yang kalian emban.
Adalah jabatan politik.
Kesalahan dalam keputusan politik.
Tidak hanya berdampak.
Bagi diri pribadi dan keluarga.
Berdampak pada kehidupan seluruh rakyat.
Karena itu, hati-hatilah.
Dalam membuat keputusan-keputusan politik.
Baik itu berupa perkataan.
Tindakan, produk politik.
Baik berupa kebijakan politik legislasi.
Maupun kebijakan politik anggaran.
Kader-kader yang saya cintai.
Luangkan waktu untuk merenung.
Langkah-langkah yang kalian ambil.
Atas jabatan yang telah diberikan oleh rakyat.
Ataukah justru sebaliknya?
Jangan kalian justru menjadi bagian.
Dari orang-orang yang menindas.
Dan menyengsarakan rakyat.
Dengan kekuasaan yang sebenarnya.
Justru merupakan amanah dari rakyat.
Saya tegaskan kembali.
Sebagai ketua umum partai.
Instruksi saya kepada kalian.
Adalah mensejahterakan rakyat.
Kebinekaan harus disertai dengan keadilan.
Dan kesejahteraan sosial.
Bagi seluruh rakyat.
Terakhir, saya ucapkan terima kasih.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang tetap setia membatinkan Pancasila.
Di dalam kehidupan sehari-hari.
Kita tidak perlu reaksioner.
Tetapi sudah saatnya.
Sekali lagi, sudah saatnya.
Itu harus bangkit.
Bersuara dan menggalang kekuatan bersama.
Ayo, mereka yang belum bisa bicara.
Yang selalu berdiam diri saja.
Bersuaralah bagi kepentingan bangsa dan negara kita.
Mayoritas rakyat Indonesia.
Mencintai negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang berbineka tunggal ika.
Kita akan bersama-sama terus berjuang.
Kita pasti mampu membuktikan pada dunia.
Bahwa Pancasila mampu menjadikan keberagaman.
Sebagai sebuah kekuatan.
Untuk membangun kehidupan.
Yang berperi kemanusiaan dan berperi keadilan.
Bangsa ini sedang berada dalam struggle to survive.
Dalam perjuangan untuk bertahan, bertahan.
Baik secara fisik maupun mental.
Bertahan, agar tetap hidup.
Secara badaniah dan mental.
Hadapilah tantangan-tantangan yang ada.
Dengan kekuatan gotong royong.
Sebagai kepribadian bangsa.
Berderaplah terus menuju fajar kemenangan.
Sebagai bangsa yang sejati-sejatinya merdeka.
Dengan ridho Tuhan.
Saatnya kita gegap gempitakan kembali.
Segala romantika dan dinamika.
Dentam, dentamkan segala hantaman.
Gelegarkan segala banting tulang.
Angkasakan segala daya kreasi.
Tempa segala otot.
Kawat balung wesinya.
Sungguh kita adalah bangsa.
Ayo, maju terus.
Kita pasti menang.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.